Sementara itu rencana eksekusi Buniani oleh Kejaksaan Negeri Depok tampaknya ini belum final.
Jumat siang, kuasa hukum Buniani, Aldwin Rahadian, memastikan kliennya tidak akan hadir ke Kejari Depok untuk memenuhi panggilan eksekusi.
Buni Yani dan juga tim kuasa hukum masih menunggu respon dari Kejari terkait dengan surat permohonan penundaan eksekusi yang sudah dilayangkan sebelumnya.
Kejaksaan Negeri Depok Jumat ini berencana mengeksekusi Buni Yani atas kasus pelanggaran Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Karena telah terbukti mengunggah potongan video Basuki Cahayapurnama.
Buniani maupun kuasa hukumnya memastikan tidak akan hadir ke Kejari Depok.
Selain menunggu fatwa Mahkamah Agung, Buni Yani dan juga kuasa hukum mengaku masih menunggu respon dari surat penundaan eksekusi yang telah dilayangkan ke Kejari Depok sebelumnya.
Saya tidak akan lari ke mana-mana. Kita ini sudah sekolah, orang sekolah semua Bapak Ibu ya. Kita tunduk kepada hukum yang berlaku.
Karena sudah lebih dari 2 tahun, mau 2,5 tahun berjalan, saya menderita bersama keluarga, tidak bisa bekerja.